Cuti ibu melahirkan itu yang tadinya 3 bulan bisa kita tambah menjadi 6 bulan.
Pemerintah dan DPR RI sedang membahas rancangan Undang-Undang Kesejahteraan Ibu dan Anak.
Yang di dalamnya membahas soal cuti melahirkan selama 6 bulan.
Dikutip dari laman detik.com, anggota DPR dari fraksi PKB Lulu Nurhamidah menyebut
Ada 7 fraksi yang mendukung RUU Kesejahteraan Ibu dan Anak.
Agar dibawa ke tingkat lebih lanjut ke rapat paripurna.
Untuk disahkan sebagai rancangan undang-undang inisiatif DPR.
Sementara itu, Ketua DPR RI Puan Maharani juga meminta dukungan dari masyarakat.
Untuk mendorong perpanjangan masa cuti ibu hamil menjadi 6 bulan.
Melalui RUU Kesejahteraan Ibu dan Anak.
Insya Allah cuti.
Ibu melahirkan itu yang tadinya 3 bulan bisa kita tambah menjadi 6 bulan.
Sehingga anak yang baru lahir bisa lebih dekat dengan ibunya.
Bagaimana mekanismenya tentu saja nanti akan dibahas dalam AKD terkait yang ada di DPR.
Dalam RUU Kesejahteraan Ibu dan Anak, cuti hamil berubah menjadi 6 bulan.
Dan masa waktu istirahat 1,5 bulan bagi ibu pekerja yang mengalami keguguran.
Selain itu, RUU KIA juga mengatur penetapan upah.
Bagi ibu yang sedang cuti melahirkan.
Di mana untuk 3 bulan pertama masa cuti, ibu bekerja mendapatkan gaji penuh.
Tidak hanya itu, rancangan undang-undang tentang kesejahteraan ibu dan anak atau RUU KIA.
Memberikan hak bagi suami mendapatkan cuti mendampingi istri melahirkan.
Maksimal selama 40 hari.
Tak cuma itu, RUU tersebut juga mengizinkan suami untuk mendampingi istri.
Yang mengalami keguguran kehamilan.
Maksimal selama 7 hari.
Melalui laman dpr.go.id, Wakil Ketua Badan Legislasi DPR RI, Willy Aditya menyatakan
Setidaknya hampir 40 negara telah memperkenalkan kebijakan cuti berbayar.
Bagi pekerja laki-laki untuk terlibat dalam pengasuhan anak yang baru lahir.
Sayangnya hal tersebut belum lazim dilakukan di Indonesia.
Willy berharap adanya RUU KIA dapat memberikan kesempatan yang sama.
Bagi ibu dan ayah dalam mengasuh anak.